Dan semuanya second generation Pak Prabowo dari dinasti.
Jadi di Golkar banyak dinasti, Pak Prabowo. Yang kita tentang feodalisme, Pak Prabowo.
Jadi ini semua dinasti berprestasi dan dipilih oleh rakyat.